Finally lo mau nyamperin gue ke sini.
lo kan disini tuh
Lo kan bisa neduh. Ngapain harus?
Mungkin selama ini kamu gak sadar.
Kamu sebenarnya udah membuat.
Orang yang kamu cintai itu menderita.
Coba sekarang kamu lihat foto-foto ini.
Pangeran memang sama sekali tidak pernah mengeluh.
Mengenai keadaan dia.
Tapi kalau kamu lihat foto yang itu.
Itu foto pangeran yang lagi kelaparan.
Kamu lihat kan foto yang itu?
Pangeran lagi dibawa ke klinik.
Karena lambungnya bermasalah.
Setelah Om minta.
Tanya orang untuk menyelidiki.
Om tahu kalau dia.
Makannya nggak teratur.
Bahkan katanya bisa sehari cuma sekali makan.
Kamu tahu nggak?
Kenapa pangeran bisa seperti itu?
Karena pangeran berusaha.
Untuk hidup susah.
Tanpa fasilitas dari Om.
Karena dia pengen.
Terima
Sama kamu.
Sekarang kamu tahu kan?
Pangeran sudah banyak.
Berkorban untuk kamu.
Apa kamu juga udah siap?
Untuk bisa berkorban untuk pangeran.
Jangan-jangan selama ini yang kamu pikirin cuman kesenangan untuk diri kamu sendiri.
Karena kamu gak tahu kan kesulitan apa yang sudah dihadapin pangeran.
Itu menandakan kalau kamu itu adalah perempuan yang egois.
Kalau kamu ingin sederajat dengan pangeran.
Atau kamu ingin bisa.
Mendapatkan uang dan kaya secara instan.
Jangan gunakan pangeran untuk mewujudkan impian kamu itu.
Karena saya nggak akan biarin pangeran hidup menderita.
Kalau kamu pergi.
Itu semakin membuktikan.
Kalau kamu itu adalah perempuan yang egois.
Kamu hanya mementingkan diri kamu sendiri.
Sebenarnya tujuan saya mengatakan semua ini sama kamu.
Karena saya nggak kepingin.
Anak semata wayang saya hidup menderita karena bersama kamu.
Kamu seneng kan?
Kalau ngelihat saya.
Hubungannya dengan pangeran berantakan.
Apa yang harus gue lakuin ya?
Harusnya dari awal gue nolak untuk diajak ke sini.
Kalau akhirnya Om Alex cuma menghina.

Kok gak bisa tidur ya?
Kenapa tiba-tiba aku ngerasa gelisah?
Ya.
aku kepikiran sama putri nih

Di luar hujan lagi.
Lagi.
Gimana aku bisa ke Kafe Kenangan coba?
Mbak.
Tapi Putri pasti lagi kerja kan?
Kenapa perasaanku jadi gak tenang sih?
Gue tau lo bakalan datang, Riz.
I'm waiting for you.
Because I know lu tuh orangnya gak tegaan.
Lo pasti datang kan?
Karena itu yang gue suka dari lo.
Gue bener-bener pengen liatin ketulusan gue buat lo, Riz.
Karena gue bener-bener pengen perbaiki masalah gue yang lalu.
Sebenernya gue males banget nyamperin Naomi.
Tapi kan ini nekat banget anaknya.
Lo jangan salah mengartikan ini.
Setelah apa yang lo udah lakuin ke gue.
Om harap kamu bisa merahasiakan pembicaraan kita tadi.
Jadi gimana tadi?
Kamu udah mulai kuliah lagi jadi katanya?
Gue pikir papa bakal bersikap buruk ke Putri.
Tapi ternyata gue salah.
Sepertinya papa benar-benar mau baikin hubungan sama gue.
Papa bahkan mau nerima Putri jadi pacar gue.
Dapat kamu tadi?
Yaudah, kalau gitu kita langsung aja ke ruang makan.
Gue bersyukur banget.
Akhirnya papa mau buka hatinya buat Putri.
Perempuan yang paling gue cintai.
Semuanya gak kayak apa yang kamu pikirin, Pangeran.
Sampai kapan pun Om Alex gak akan pernah setuju sama hubungan kita.
Apalagi karena aku, kamu harus hidup menderita.
Putri usus goreng.
Kamu kenapa kok diem aja?
Yaudah, kalian ke ruang makan aja dulu.
Nanti keburu dingin makanannya.
Kamu pasti suka banget deh. Tehnya ini dipetik dari daun pilihan.
Mudah-mudahan Putri ngerti apa yang aku bicarakan tadi.
Jangan sampai Putri cerita ke pangeran.
Dan membuat hubunganku dengan pangeran jadi makin buruk.
Lo ngapain di sini?
Minum.
Loh, Ki.
Ngapain harus hujan-hujanan?
Oke, sekarang to the point.
Mau lo apa sebenarnya?